Memiliki hunian adalah impian setiap orang, utamanya yang sudah berkeluarga.
Studi mengatakan bahwa usia produktif saat ini kesulitan dalam memiliki hunian pribadi.
Namun salah satu caranya adalah berkunjung ke pameran properti yang baru saja digelar.
Kami hadirkan rangkumannya untuk Anda.
Pameran Indonesia Property Expo 2018 menargetkan 1.000 unit akad kredit.
Dengan harga penjualan properti berkisar 130 juta hingga 5 miliar rupiah.
Jenis hunian yang banyak ditawarkan dalam kisaran harga 200 hingga 500 juta rupiah.
Sebagian besar di wilayah Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi yang dilewati akses kereta api.
Menurut survei Indonesia Property Watch, hunian tipe kecil ini banyak diminati.
Fix selama satu tahun.
Dengan proses kredit mencapai 25 tahun pembayaran.
Bagi konsumen, selain harga yang terjangkau, proses pembayaran menjadi pertimbangan.
Untuk membeli sebuah hunian.
Berjenjang. Kalau untuk menengah ke atas, gunakanlah yang lebih tinggi misalnya. Tapi kalau untuk menengah ke bawah bisa lebih rendah seperti itu. Beragam promosi serta kemudahan pembayaran ditawarkan para pengembang.
Tak ketinggalan hadiah langsung dan potongan harga untuk menarik minat konsumen.